Lam, gue jadi khawatir nih sama reaksi warga yang anaknya pada dimari.
Iya, Cing, Sulam juga kepikiran. Sulam takut mereka tuh panik mikirin anaknya.
Jadi enaknya gimana, Cing?
Kalau menurut gue harus ada yang ngabarin nih biar warga tetap tenang.
Kalau semuanya pada ke rumah sakit, bisa tambah runyam keadaannya.
Iya, Cing. Saya teh setuju.
Sekarang tinggal nyari cara bagaimana kita bikin warga untuk sementara harus tenang dulu.
Kalau gitu harus ada yang pulang deh ke rumah sekarang ya.
Ya udah kalau gitu biar Mang Ojo temenin Robi aja ya.
Boleh, Mang Ojo.
Kalau menurut gua nih, Ji, sekarang warga lagi kelimpungan, kebingungan.
Tolong bilangin sama anak istri gue mencintai mereka, Tar.
Iya, Mak. Aneh terus terang. Aneh juga suka sama istri ente.
Lalu makan pagar makan tanaman namanya.
Iya deh, Mal. Ntar ane sampein deh. Semenjak kapan sih ente ini melo banget?
Gue bukan melo sama lo, gue melo sama bini gue.
Ya ampun, tuh ambulan banyak banget.
Rombongan ambulan maghrib maghrib pada mau ke mana ya?
Mal, enaknya kita ikutin tuh ambulan. Jangan-jangan tuh ambulan ke rumah ente, Mal.
Astaga, lu nyumpahin gua melulu lu dari tadi lu.
Jangan-jangan malah tuh ambulan mau ke rumah lu.
Nggak mungkin muat, Mat. Ini anak-anaknya banyak banget.
Pak, mobil ini tidak cukup, Pak.
Sementara pakai yang ada dulu deh, Mas.
ambulan yang lain sedang dalam perjalanan
Kok banyak ambulan nih?
Kita lihat yuk.
Yuk, yuk, yuk. Ayo cepet, cepet.
Baik, akan saya laporkan.

Udah bang, udah bang.
Yang gede supaya semuanya muat.
Pakai duit-duit segala lo ah.
Otak lo yang ada cuma bisnis.
Kan namanya nyewa ompreng harus pakai DP.
Yaudah, yaudah, yaudah, nanti saya yang bayar ya.
Kalau gitu duit bensinnya aja deh.
Ji, tiris banget bensinnya.
Aku

Ayo.
Tolong anak saya.
liat aja b rana
Pak.
Bang Rahmadi maafin Rum ya.
Rum gak bisa ikut, Rum harus ngurusin anak-anak yang lain dulu.
Tapi nanti Rum akan nyusul kok.
Ya udah deh.
Maaf ya bang ya.
Sus, gimana kondisi anak anak di dalam, Sus?
Iya, Pak.
Pasien akan kita bawa ke bangsal perawatan setelah mendapatkan penanganan awal di UGD.
Terima kasih, Sus.
Gue nggak tahu lah, masih dalam pemeriksaan.
Aduh, Cing, sebetulnya apa sih yang terjadi, Cing?
Sulam gak ngerti nih.
Ya, gue juga bingung, Lam.
Cobaan apa lagi sih ya?
Yang penting kan semua anak anak sekarang udah ditanganin dokter.
Kita berdoa aja.
Iya cing, moga-moga aja semuanya.
Baik-baik aja deh ya.
Sabar ya, Bang.
Yuk, Cing, sana yuk.
Tika sedih banget deh.
Tuh anak-anak, kesian ya.
Tadi aja nih di ruang UGD Atika hampir nangis.
Kagak tega liatnya ya Allah, anak gak berdosa.
Eh, tapi Abang Robi bebe aja pan, kagak kenapa-napa.
Baik-baik aja kok.
Syukur deh, Atika seneng banget dengernya.
Jadi pan Atika kagak cemas, kagak khawatir.
Aduh, aduh, Babe.
Apaan sih pakai tarik-tarik segala?
Gimana sih? Lu kagak lihat nih, kondisinya bagaimana di sini?
Ini rumah sakit, suasananya lagi genting.
Lu jangan bikin runyem.
Klagat, klagat. Lebay namanya tuh.
Lu asal tahu aja nih, kalau lu ngomong suara lu kayak panci rombeng, lu tahu gak? Kok gitu sih?
Mendingan
Ya udah, nanti kita habis ini sholat di musola rumah sakit aja.
Tapi Bang, kok Mbak Rere nggak kelihatan sih?
Rere di rumah, Rum.
Takutnya nanti polisi datang ingin melakukan penyelidikan.
Jadi antisipasilah.
Kalau gitu Rum mau ke rumah Bang Haji Sulam aja ya.
Ya Mbak Rere kan nggak tahu menahu soal makanan dan minuman itu.
Rum mau ke sana untuk bantuin.
Sekalian Rum mau maghrib di sana aja.
Kok aku sampai nggak kepikiran ya?
Ya deh, Rum.
Gampang, ntar gue nganterin.
Sama aja kan?
Makasih ya, Cing ya.
Yuk, Cing, Bang, sholat yuk.
Gue jadi khawatir nih sama reaksi warga yang anaknya pada dimari.
Iya, Cing, Sulam juga kepikiran. Sulam takut mereka tuh panik mikirin anaknya.
Jadi enaknya gimana, Cing?
Kalau menurut gue harus ada yang ngabarin nih biar warga tetap tenang.
Kalau semuanya pada ke rumah sakit, bisa tambah runyam keadaannya.
Iya, Cing. Saya teh setuju.
Sekarang tinggal nyari cara bagaimana kita bikin warga untuk sementara harus tenang.
Dulu. Kalau gitu harus ada yang pulang deh ke rumah sekarang ya.
Gini aja deh bang, biar aja yang pulang.
Ya udah kalau gitu biar Mang Ojo temenin Robi aja ya.
Boleh, Mang Ojo.
Kalau menurut gua nih, Ji.
Sekarang warga lagi kelimpungan, kebingungan sama masalah yang terjadi sekarang.
Kalau kasus ini berkelanjutan kagak ada kejelasannya.
Ini warga.
kalo ada kejelasannya warga bisa marah
Ikut.
Bukannya apa-apa, Cing.
Kalau misalkan gue sama Badar nggak ikut, kondisinya lagi begini.
Gue takut ada kenapa-napa sama si Robi.
Ya udah deh, berarti yang pulang Robi ditemenin sama Mang Ojo.
Terus Badar sama Sobari juga jagain si Robi.
Tapi lo berdua jangan emosi.
Jangan malah tambah marah ya.
Insya Allah, cing.
Ini kan hari baik, bulan baik.
Ingat ya, Sob ya.
Ini bukan bakalan bener, bakalan jadi ribet urusannya.
Mendingan lu pulang sendiri aja.
Ini juga Atika mau pulang.
Lu pulang sendiri aja naik bajai.
Lu ngapain sih pecicilan begitu ketawa-tawa lu?
Kayak sinden yang keluar subuh.
Adil lah.
eh mendingan lo pulang bareng bang bajaj ya
bang bang bang bajaj ya
Yaudah, yaudah. Bang, Bang Ojo ya. Eh, Bang Ojo, ayo Bang Ojo, ngapain sini? Terus

ah takpe deh